Kami boleh menanyakan, kami ulangi. Kami menanyakan kembali, jika ada senjata lain yang bisa dibandingkan, apakah ahli bisa menentukan bahwa yang di otak itu milik senjata lain?
Kemudian pertanyaan berikutnya.
Senjata Glock 17 antara slide dan gagangnya, yaitu firing pin, apakah bisa dipindah-pindahkan?
Tidak mengerti pertanyaannya.
Begini, senjata itu terdiri dari dua bagian, betul?
Yang di atas yang berisikan laras dan Glock, ya apa, gagang yang di bawah berisi firing pin.
Nah, kalau dibuka, apakah bisa dipindahkan?
Yang bagian bawah itu bus.
Anda ahli senjata loh ini.
Ya betul, izin. Izin menerangkan.
Untuk bagian atas itu terdiri dari slide, itu di situ ada pena pemukul.
Jadi bukan di gagang.
Untuk Glock itu bukan ada pena pemukul, bukan berada di gagang, dia ada di slide.
Nah, kalau apakah yang dimaksud tadi itu pena pemukul mungkin ya, bukan firing pin.
Ya, pena pemukul bisa diganti.

ya itu bisa diganti
Kalau diganti itu apakah menghasilkan
ya itu bisa diganti
Sama di

Tentu beda dari hasil tembakan pertama sebelum diganti dan setelah diganti pasti berbeda.
Oke, karena kan kami melihat ini saudara ahli menerima barang bukti 4 hari setelah kejadian.
Dan hari keempat itu saudara ahli baru datang ke TKP, betul?
Ada keraguan nggak?
Kebetulan saya adalah asesor senjata api.
Ya, tapi ahli kan datang 4 hari kemudian ke TKP.
Kami menerima barang bukti dari penyidik, siap.
Tanggal 12 Juli.
Kualitasnya bagus, masih bisa diuji tembakan.
Menurut ahli, menurut kalian ahli, apakah TKP yang ahli temukan tanggal 12 itu keadaannya baik atau sudah dibersihkan?
Pada tanggal 12 TKP sudah dibersihkan.
Udah rusak ya berarti ya?
Tidak seperti pada saat kejadian. Sudah dibersihkan.
Darah. Saudara ahli sadar nggak namanya Glock itu isinya tadi saudara ahli apa maksimalnya?

Kebiasaan diisi berapa?
Tapi perusahaan sudah merekomendasikan 17 butir bisa masuk magazin.
Kalau kebiasaan orang ngisi berapa biasanya?
Tadi saudara ahli kan karena asesor nih.
Siap, tidak bisa.
Saudara ahli tadi sudah sebutkan loh.
Siap, itu kebiasaan pribadi masing-masing.
Ya, berarti kurang dari 17 kan? Nggak.
Kalau saya sendiri.
Karena direkomendasikan.
Ahli bilang katanya nggak full.
Itu kan ditanya pribadi, hal pribadi. Betul ya?
Nah, itu kalau pribadi saya. Ya.
Kenapa kok bisa berbeda pernyataan ahli sebelum sama sesudah ini?
Anda di bawah sumpah loh, saudara ahli.
Kebiasaan orang memang kebiasaan orang.
Kalau tadi menanyakan kami.
Saya sendiri.
Itu kan Anda dengan saya kan kebiasaan orang. Artinya itu biasanya orang nggak pernah full. Tadi Anda bilang sendiri. Nah, makanya kami meragukan kompetensi.
Dari ahli. Dan ahli sudah menerima di sini selongsongnya yang identik dengan MP 851 ada berapa ahli?
Tadi bilang. Ada 8. Muat nggak? 11 tambah 8. Tidak muat. Terima kasih. Next. Pernah full, tadi Anda bilang.
Nah, makanya kami meragukan kompetensi dari ahli.
Dan ahli sudah menerima di sini.
Selongsongnya yang identik dengan MPY 8.
Ada berapa ahli tadi bilang? Ada 8. Muat nggak? 11 tambah 8. Tidak muat. Terima kasih. Next. Ya, saat ini masih berlangsung.
Nofriansyah Yosua Hutabarat.